Masih soal kopi, membatik rokok dengan ampas kopi atau yang disebut CT merupakan tradisi khas masyarakat Tulungagung.
Untuk mengasah dan mewadahi bakat para seniman, Minggu pagi digelar lomba CT sebagai rangkaian acara Coffee Party.
Para seniman ini saling menguji kemampuan. Hasilnya, motif batik hingga bunga menghias indah di atas sebatang rokok.
Coffee Party yang digelar di halaman parkir salah satu hotel di Tulung Agung ini semakin semarak dengan digelarnya lomba CT atau membatik di atas sebatang rokok.
Tidak diketahui dengan jelas sejak kapan tradisi membatik rokok dengan ampas kopi atau populer disebut CT ini mulai digemari dan menjadi gaya hidup masyarakat Tulungagung.
Istilah CT sendiri berasal dari kata endapan kopi yang sangat halus.
Sedangkan nyete merupakan proses membatik rokok dengan endapan kopi yang sedikit mengering.
Kegiatan Kopi CT ini merupakan aktivitas kreatif berupa membatik rokok dengan desain yang bervariasi tergantung kreativitas masing-masing.
Kini tradisi kopi CT menjadi ikon Kabupaten Tulung Agung.
Bahkan hampir semua warung kopi di Tulung Agung selalu menyediakan kopi CP beserta perlengkapannya.
Meski sepintas terlihat gampang, melukis dan menyiapkan adonan CT sebenarnya membutuhkan keahlian dan keterampilan khusus.
Dari mulai menyiapkan adonan CT hingga teknik membatiknya.
Selain itu, kreativitas dan jiwa seni sangat dibutuhkan untuk bisa menghasilkan lukisan CT yang unik dan artistik.
Ya, untuk melestarikan keterampilan anak muda yang ada di Tulungagung, khususnya.
Di Tulungagung terkenal dengan kopi bebeknya.
Dalam lomba kali ini, penilaian ditentukan pada kemampuan peserta membuat lukisan yang halus dan indah di atas sebatang rokok.
Namun menang dan kalah dalam lomba ini tidak menjadi pertimbangan utama peserta mengikuti lomba.
Bagi peserta lomba CT, ajang seperti ini selain memberikan alternatif media seni rupa dan mengasah kemampuan melukis para peserta.
Juga sebagai hiburan tersendiri bagi peserta dan warga yang menonton.
Fadli Rahmawan, Tulung Agung.